Banget sih. Tadi Putri pesennya batu bata. Eh, sekarang lo pesennya usus.
Goreng. Gue pilih karena nggak mau Usus goreng.
Karena telurnya double. Enggak, Ji.
Kayaknya balon yang ini dari tadi yang meletus.
Lo tau sendiri.
Balon yang ini tadi pecah sendiri.
Ada lagunya kan?
aku duluan ya
Bintang tamunya udah pada makan semua kan?
Semuanya nanti standby ya.
Kalau makan mau minum cepetan.
Nanti balik lagi ke tempat semula.
Soalnya nanti sebelum closing, kita itu bakal ada flash mob, oke?
Kita berdua tuh selalu standby dari tadi.
Lu yang keluyuran.
Ini kan tadi gue baru baca rundown nih.
Ada yang mau baca puisi?
Emangnya Mel udah setuju?
Udah lo tenang-tenang aja.
Yaudah, lo balik lagi ke.
Tempat semula.
Ntar jangan lupa kabarin yang lainnya.
Siapa yang ngizinin Rizky buat perform?
Nya.
ini yang satu ya
GR deh.
Gue mau pesen usus goreng kok, bukan manggil lo.
Masih lama gak, Bu?
Masih lama nggak?
Bentar lagi kok.
Bentar lagi.
masih lama gak
Lagi pesen makanan apa?
Belum ada semenit gue lepas dari Mel.
Sekarang dia udah nyamperin gue lagi.
Gue bener-bener gak ngerasa kayak di pesta seni.
Tapi kayak di neraka.
Sabar ya, batu bata.
Mau pesan apa tadi?
Tadi Putri pesennya batu bata.
Eh, sekarang lo pesennya usus goreng. Gue pilih karena nggak mau pedes. usus goreng Karena telurnya double. Beb, emang
Harus banget ya pesen makannya di sini. Kenapa nggak tempat lain aja yuk?

Kalau Bu Nawang sudah makan. Yang penting Bu Nawang jaga.
Kesehatan Bu Nawang jangan sampai atit. Kalau Bu Nawang atit, saya hanya sedih. Makasih ya Pak perhatiannya. Oke. Oh iya Bu Nawang. Bu Nawang sudah melihat
Cek general check up Pak Jaka. Soalnya di situ terlihat jelas, Bu Nawang, kalau Pak Jaka itu tidak ada riwayat penyakit jantung.
Bu Nawang, saya minta sama Bu Nawang tolong jangan kasih.
Terus terang saya belum bisa ngurusin soal file itu, Bu.
Saya masih ada urusan dengan Rizky.
Jadi saya tuh belum bisa mikir, Bu.
Selamat malam, Bu.
Iya, selamat malam.
Aku barusan udah ngomong sama Bu Nawang.
Kalau jangan ngomongin soal file general check up-nya Pak Jaka ke Pak Remon.
Dan dia udah setuju.
Sekarang giliran kamu, Lex.
Kamu harus ngikutin dia terus.
Jangan sampai mereka punya celah untuk berduaan kelamaan ya.
Aku ngerasa jadi orang yang gak tahu diri.
Aku butuh bantuan Bu Nawang buat bujuk Rizky untuk pulang.
Dan mirisnya sekarang aku sedang menyembunyikan data tentang kematian suaminya.
Jang, cepetan, Jang.
Jangan sampai kehilangan jejak mereka.
Kamu gak boleh lengah pokoknya.
Tapi jangan kedekatan juga.
Pokoknya jangan sampai mereka tahu kita ngikutin.
Harusnya tadi aku bisa lebih keras lagi cegah Pak Remon untuk antar Nawang pulang.
Bisa kacau kalau rahasia aku dan Linda terbongkar.
Ditambah lagi kalau Pak Remon sampai ungkit keraguannya ke Nawang.
Soal aku pernah bekerja di bawah pimpinan Pak Jaka.
Saya akan tunggu sampai Bu Nawang membaca.
Saya jadi teringat sesuatu, Bu Nawang.
Soal apa ya, Pak?
Kalau nggak salah, Bu Nawang.
Saya pernah ketemu sama Pak Alex.
Waktu janjian sama Pak Jaka.
Pak Alex kenal suami saya?